Dalam satu pekan terakhir, pernyataan Presiden Joko Widodo di depan sidang tahunan MPR beberapa hari lalu.
Menghiasi berbagai pemberitaan di tanah air. Dan salah satunya adalah soal peran Pak Lurah.
Dalam Pilpres 2024, di mana Presiden Jokowi mengatakan bahwa namanya bahkan sering dibawa-bawa sejumlah politisi.
Dalam manuver politik, lalu sebenarnya apa pesan tertentu yang dilontarkan Presiden Jokowi dalam pidatonya?
Kita akan membahasnya dengan Direktur Eksekutif Lembaga Survei Indonesia Jayadi Hanan.
Selamat sore, Mas Jayadi.
Kita flashback sedikit terkait dengan ajang sidang tahunan MPR yang seakan dinyatakan oleh sejumlah pihak ini.
Ajang curahan hatinya Presiden menjelang setahun berakhirnya masa jabatan.
Kita akan menelaah sebenarnya apa sih pesan yang coba disampaikan Presiden Joko Widodo.
Ya, salah satu apa namanya? Memang Jokowi ini salah satu strateginya dalam berkomunikasi politik itu adalah.
Apa yang disebut dengan strategi going public ya, berhubungan langsung dengan publik.
Nah, panggung sidang umum MPR kemarin, pidato kenegaraan itu adalah panggung yang mendapat sorotan sangat luas. Ya.
Di seluruh publik. Jadi presiden bisa berbicara langsung melalui media.
Kepada publik tentang hal hal yang menurutnya penting gitu.
Nah, soal lurah ini misalnya ya, saya kira sebetulnya presiden sudah tahu itu pasti.
Bahwa ini adalah semacam kode informal di kalangan para politisi untuk menunjukkan bahwa presiden itu perannya penting.
Bukan hanya dalam pemerintahan tapi juga dalam proses proses politik gitu.
Dan memang begitulah jamaknya gitu ya.
Nah, paling tidak ada.
Tiga makna yang bisa kita lihat ya dari pernyataan presiden bahwa dia.
Presiden bukan lurah itu.
Pertama adalah lurah itu kan pimpinan di tingkat pemerintahan terendah di Indonesia, di tingkat desa atau kelurahan ya.
Presiden menyatakan bahwa dia presiden bukan lurah.
Jadi posisi presiden sebetulnya jauh lebih tinggi daripada lurah.
Karena itu berarti bahwa dia punya kekuatan sebetulnya yang lebih besar.
Daripada Pak Lurah gitu.
Itu yang pertama.
Yang kedua, bisa juga presiden ingin menyatakan seperti yang sering kita pahami.
Yaitu bahwa presiden itu tidak punya peran formal di dalam menentukan misalnya koalisi partai.
Siapa yang bakal menjadi calon presiden dan sebagainya.
Jadi dalam bahasa yang lain presiden ingin menyatakan jangan khawatir, saya ini tidak cawe-cawe.
Saya ini tidak berpihak secara khusus kepada pihak tertentu.
Dan tidak menggerakkan kekuatan yang saya miliki gitu.
Jadi ini bisa makna kedua gitu.
Tapi bisa juga makna ketiga.
Jangan lupa presiden berbicara di depan publik dalam pidato kenegaraan.
Dan konteksnya presiden itu mengenakan pakaian ya.
Pakaian adat Nusantara.
Jadi presiden ingin menyatakan bahwa.
Yang menjadi concern beliau adalah.
Siapa pun yang menjadi penggantinya kelak.
Itu adalah haruslah orang yang peduli dengan segala bentuk keragaman.
Kekuatan-kekuatan yang ada di Nusantara ini.
Karena berkali-kali presiden itu menyatakan bahwa.
Salah satu kekuatan bangsa Indonesia itu adalah keragaman itu.
Jadi paling tidak tiga makna itu yang bisa kita lihat.
Apakah ini berupa curhat?
Curhat dari presiden.
Kalau itu kan soal lain.
Saya kira yang lurah itu bukan curhat ya.
Yang curhat itu yang soal ya.
Siapa berarti, Bang?
Tapi kan kalau kita dengar bersama dari tadi tiga makna yang kemudian Bang Jayadi sebutkan begitu.
Ada kemudian dinamika yang terjadi di sana.
Di awal menegaskan bahwa punya peran yang besar.
Tapi di sisi lain juga menyatakan bahwa sebenarnya tidak ikut campur begitu.
Itu cukup apa ya?
Satu hal yang mungkin kontradiktif begitu.
Apa kemudian yang coba disuarakan?
Dalam hal ini adakah kemudian pihak-pihak yang coba disentil lewat pidato?
Khususnya kalau kita bicara konteksnya sebutan Pak Lurah ini. Iya.
Ada dua pihak itu yang disentil.
Pertama, pihak yang menganggap presiden cawe-cawe dan itu tidak boleh.
Nah, itu jelas.
Ini kubunya Pak Surya Paloh, kira-kira gitu kan.
Koalisi Perubahan untuk Persatuan.
Karena kan KPP menyatakan presiden itu.
Presiden harus memberi kesempatan kepada semua orang.
Menjaga jarak dan sebagainya.
Jadi untuk itu presiden mengatakan saya nggak cawe-cawe loh.
Walaupun saya punya kekuatan besar, kira-kira itu kan.
Nah, yang kedua ya pihak yang selama ini mencoba untuk menggunakan kedekatan dengan presiden.
Atau berebut klaim bahwa mereka lah yang paling di endorse oleh presiden.
Nah, dua pihak ini ya kita tahu semua.
Yaitu pihak PDIP, Ganjar Pranowo.
Dengan pihak Pak Prabowo.
Dua duanya memang pada kenyataannya memerlukan endorsement dari presiden.
Sedikit atau banyak itu bisa mempengaruhi para pemilih yang sampai saat ini masih setia kepada Jokowi.
Masih menunggu sinyal dari presiden.
Presiden itu sebetulnya dukung siapa gitu ya.
Ke mana ya?
Condong ke mana gitu.
Jadi dua pihak itu saya kira yang disentil.
Di satu sisi presiden ingin menyatakan bahwa ya dia punya, memang sebagai presiden dia punya kekuatan.
Tapi pada saat yang sama itu tidak boleh disalah artikan.
Karena kalau kita ingat betul dalam pidatonya juga dinyatakan bahkan kalau saya jalan-jalan begitu ya.
Presiden menyatakan banyak sekali sudah ada poster-poster baliho yang menyandingkan wajah Presiden Jokowi.
Dengan paslon yang ada.
Tapi di sisi lain juga menegaskan bahwa itu tidak ada sangkut pautnya dengan saya.
Apakah ini kemudian menegaskan bahwa pula lagi-lagi sikap politiknya belum ditentukan atau belum diumumkan setidaknya kepada publik akan mengarah ke siapa dari tiga paslon yang ada dan berkembang saat ini?
Tapi di sisi lain kita tahu bahwa Presiden Jokowi ini juga PDI Perjuangan.
Ini berarti apa nih maksudnya nih Bang?
Di satu sisi presiden menegaskan walaupun dia bukan.
Walaupun dia kader PDI Perjuangan, belum tentu dia mendukung secara penuh PDI Perjuangan.
Kira-kira gitu kan.
Pada saat yang sama, presiden kan sekarang orang sudah mulai mafhum bahwa presiden itu punya calon favorit.
Yaitu Prabowo gitu.
Nah, kepada PDIP juga tetap dinyatakan oleh presiden.
Calon favorit saya itu ya apa namanya belum tentu Prabowo juga gitu.
Nah, akibatnya apa?
Tapi pada saat yang sama ketika presiden menyatakan foto fotonya dipasang bersama capres.
Kan presiden menyatakan itu juga.
Presiden mengatakan nggak apa-apa, kan gitu.
Artinya bahwa presiden itu, saya kira gini.
Presiden mengatakan presiden memang penting posisinya.
Kan presiden sudah bilang memang nasibnya presiden untuk dijadikan alibi, dijadikan paten patenan dan sebagainya.
Itu kan pengakuan dari seorang Jokowi bahwa.
Peran presiden itu besar dalam politik gitu.
Tetapi melalui pesan yang foto foto tadi presiden mengatakan bahwa.
Ya, kalau Anda ingin memanfaatkan kekuatan yang saya miliki.
Andalah yang harus menggunakannya.
Bukan saya yang ikut cawe-cawe, kira-kira gitu kan.
Siapa yang paling bisa menggunakan itu?
Maka itu yang akan memperoleh berkah paling besar gitu.
Kalau memang kekuatan presiden itu masih diperhitungkan.
Dan kenyataannya memang kekuatan Presiden Pak Jokowi masih diperhitungkan kan.
Karena Presiden Jokowi sampai sekarang minimal punya tiga kekuatan politik.
Yang bisa mempengaruhi proses proses politik.
Yang pertama, presiden itu adalah presiden yang walaupun sudah menjelang akhir periode kedua.
Tapi tingkat kepuasan publiknya masih sangat tinggi.
kemarin kalau tidak salah ya
Oleh indikator misalnya ya.
Yang kedua, presiden itu jangan lupa adalah presiden kan.
Presiden itu ada.
Presiden dalam sistem pemerintahan presidensil itu adalah pengendali kebijakan.
Dari pusat sampai ke daerah.
Sedikit atau banyak.
Sebagai pengendali kebijakan tentu presiden berpengaruh.
apalagi misalnya calon calon presiden yang ada sekarang
Misalnya calon calon presiden yang ada sekarang.

Adalah gubernur atau menteri kan gitu.
Jadi tentu presiden punya pengaruh di situ.
Yang ketiga, presiden punya kekuatan dalam pengertian presiden tuh sampai sekarang masih memelihara hubungan organiknya dengan para pemilihnya.
Baik itu lewat relawan maupun langsung dengan terjun belusuan terus-menerus ke masyarakat.
Terjun ke masyarakat seperti tetap sedang berkampanye dan sebagainya.
Tiga kekuatan itu membuat.

Walaupun dia nyatakan dia bukan ketua partai.
Tapi dia punya kekuatan politik.
Yang tidak bisa diabaikan oleh aktor aktor politik yang sekarang mencoba membentuk koalisi.
Nah, karena presidennya tidak maju lagi.
Maka semua aktor politik kemudian berkepentingan untuk memanfaatkan itu.
Ingin menjadi perpanjangan tangan dari dua periode Presiden Joko Widodo begitu ya, Bang?
Nah, itu strategi.
Jadi pernyataan bahwa misalnya si A atau Prabowo lah yang menjadi pelanjut Jokowi.
Atau Ganjar Pranowo lah yang menjadi pelanjut Jokowi.
Itu adalah strategi masing masing capres ini untuk menyatakan kepada publik bahwa.
Kalau Anda mengikuti pilihan Jokowi, maka Anda harus ikut, maka Jokowi milih saya.
Jadi endorsement seperti itu yang sebagai strategi untuk menambah jumlah suara.
Nanti kita akan lebih lanjut berbincang lagi tentunya karena kalau bicara soal statement dari Presiden Joko Widodo.
Tentu di mana pun itu momennya akan terus mendapat perhatian publik begitu ya.
Lagi-lagi yang terbaru adalah yang disampaikan tepat di hadapan tadi sidang tahunan MPR RI.
Yang berlangsung pada 16 Agustus lalu dan ada sejumlah kata-kata yang kemudian atau kalimat-kalimat dilontarkan.
Yang juga menjadi highlight ke depannya.
Terima kasih banyak atas dialog kali ini.
Bang Jayadi Hanan, terima kasih sudah bergabung bersama kami.